Saking antusiasnya, sendal saya malah diinjak orang putus.
Pada akhirnya udahlah biarkan, yang penting bisa.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.